Ke kasus pembunuhan Vina dan Eki, Saudara.
Empat kelompok motor membantah isu keterlibatan mereka dalam kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Empat kelompok motor ini adalah XTC, Moonraker atau Moonraker, Konak, dan GBR.
Tak hanya membantah keterlibatan, mereka juga mengaku tak mengenali 8 terpidana.
Dan satu tersangka dalam kasus pembunuhan.
Seluruhnya disebut bukan merupakan anggota kelompok motor mereka. Kebetulan emang Eki kebetulan anggota XTC Cirebon, kebetulannya beliau.
Keluarga Pegi Setiawan, tersangka pembunuh Vina Cirebon, mengapresiasi pernyataan Presiden Joko Widodo.
Yang meminta kasus ini diusut secara transparan.
Keluarga yakin Pegi bukanlah pelaku pembunuhan karena sedang berada di Bandung saat peristiwa terjadi.
Setelah mendengar pernyataan Presiden Joko Widodo soal kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Keluarga Pegi alias Perong menyampaikan ucapan terima kasih. Adik.
Lusiana meyakini kakaknya tidak mungkin jadi otak pembunuhan karena saat peristiwa terjadi berada di Bandung.
Lusiana bilang Peggy tak pernah terlibat dalam geng motor.
Saya yakin kakak saya tidak bersalah.
Terus kakak saya itu dari dulu sebagai tulang punggung keluarga.
Dia dari dulu bekerja untuk menafkahi ibu dan adik-adiknya.
Karena bapak saya sudah.
Pergi ninggalin keluarga di sini.
Dan saya mohon sekali kepada Bapak Jokowi.
Bebaskan kakak saya karena kakak saya tidak bersalah.
Dan kakak saya tidak pernah ikut-ikutan geng motor seperti itu.
Kasus pembunuhan Vina dan Eki Cirebon turut menyita perhatian Presiden Joko Widodo.
Jokowi meminta Polri mengawal dan mengusut kasus secara transparan.
Presiden tegaskan sudah meminta kepolisian menangani kasus hingga tuntas.
Agar tidak ada yang ditutupi dalam pengusutan kasus.